Baik, itu tadi jalannya bagaimana konferensi pers yang baru saja digelar dari Kapolri dan juga bersama dua menteri, yaitu Menteri Perhubungan Budi Karya.
Juga tadi menyampaikan bahwa saat ini memang upaya untuk melayani masyarakat yaitu melalui revisi peraturan 32 tahun 2016 yang tadi sudah disampaikan.
Dan memang ada beberapa hal yang timbul dengan adanya transportasi online, yaitu dengan adanya usaha ataupun lapangan kerja yang baru.
Namun ini juga nantinya akan disesuaikan bagaimana revisi undang-undang ini menyesuaikan kepentingan agar tidak berbenturan dengan kepentingan dari transportasi online maupun konvensional.
Saya itu juga dari pihak ataupun dari Menkominfo Rudiantara menyampaikan bahwa teknologi saat ini memang sulit ditolak, untuk itu kita akan menyesuaikan.
Bagaimana pemerintah juga nanti akan mengatur dinamika yang baik agar kebutuhan dari masyarakat ini juga terpenuhi.
Dan kemudian kita juga akan lihat bagaimana revisi Peraturan Menteri Perhubungan.
Nomor 32 tahun 2016 yang akan diberlakukan pada 1 April 2017 mendatang. Dan ada 11 poin yang mengatur taksi online ini. Kita akan lihat bersama.
Apa saja 11 poin dan yang pertama kita akan lihat bersama ini adalah ujikir yang nantinya juga akan diberlakukan untuk semua transportasi online.
Baik itu ojek online maupun taksi online, dan ini memang dilakukan secara berkala sama seperti pengujian pada transportasi umum pada umumnya.
Ataupun transportasi konvensional. Kita juga akan lihat itu poin pertama. Kita lihat bagaimana STNK juga.
Ini wajib berbadan hukum dan bukan perorangan. Seperti yang kita ketahui juga bahwa saat ini STNK maupun SIM masih berdasarkan perorangan karena memang dimiliki perorangan, namun nanti kemudian ke depannya dikabarkan ini akan sesuai perusahaan, baik itu Uber, Gojek ataupun Grab nanti akan disesuaikan dengan STNK yang dimiliki oleh para driver.
Dan kemudian kita juga akan lihat kuota ini akan ditentukan dari masing-masing kota. Kita akan lihat tiap daerah ini yang akan menentukan.
Bagaimana kuota taksi online ataupun ojek online ditentukan oleh masing-masing kepala daerah. Jadi nanti akan disesuaikan dengan daerah itu sendiri. Dan kemudian juga ditetapkan tarif.
Ini yang tadi juga dibahas bagaimana adanya tarif atas dan juga tarif bawah yang sesuai dengan daerah masing-masing daerah, karena tentunya ini disesuaikan bagaimana kehidupan layak dari masing-masing daerah yang berbeda begitu tingkatannya.
Kita juga akan lihat bagaimana kapasitas, di mana kapasitas silinder.
Untuk angkutan sewa ini khusus minimal yaitu 1000 cc. Kemudian juga poin ke-6, kita akan lihat bersama poin ke-6 yang merupakan stiker. Nanti ke depannya nanti akan adanya transportasi online ini diberikan stiker oleh pemerintah, yaitu taksi online akan masuk menjadi angkutan sewa khusus dengan stiker khusus ini untuk mempermudah juga masyarakat ataupun calon penumpang untuk mengenali mana taksi yang memang sudah legal dan juga disahkan oleh pemerintah.
Kemudian kita juga akan lihat tadi sudah 6 poin, masih ada 5 poin lagi. Ini berikut sanksinya. Kalau sampai saat ini juga masih ditentukan oleh masing-masing perusahaan sendiri untuk menentukan sanksi, yaitu seperti pemotongan poin untuk mereka yang sering melakukan pembatalan pada para calon penumpang. Nah, ini nanti Kemenkominfo diberi kuasa dalam pemberian sanksi terkait bagaimana pemblokiran sampai juga ada perbaikan.
Kemudian kita lihat lagi pada.
Poin 8, ini peran pemerintah. Kita akan lihat.
Peran pemerintah di poin 8 ini adalah meminta akses ke aplikasi taksi online ini juga untuk mempermudah bagaimana memonitoring pelayanan yang saat ini terjadi pada masyarakat. Kemudian pada poin 9 tentunya pajak ini harus ditaati, di mana pajak nanti akan disesuaikan dari Dirjen Pajak. Kemudian di poin 10 kita juga akan lihat.
Bengkel ini menyediakan bengkel sendiri.
Atau kerjasama dengan pihak lain.
Dan terakhir ini terkait.
Nah, ini dia pool yang harus juga dimiliki.
Lahan menampung kendaraan poin.
Itu dia tadi, ada 11 poin yang memang.
Saat ini tengah dilakukan.
Bagaimana revisi undang-undang.
Dari Peraturan Pemerintah Nomor
32 tahun 2000.